Kekacauan terjadi saat ratusan warga Kota Gorontalo berebut ingin mendapatkan kupon pasar murah.
Yang dilaksanakan Dinas Pangan Pemkot Gorontalo pada Jumat pagi.
Warga protes karena banyak yang tidak mendapatkan kupon padahal sudah antri dari pukul 6 pagi.
Kupon yang disediakan panitia sebanyak 1.000.
Wali Kota Gorontalo Marten Taha menyebut kekacauan ini terjadi karena panitia kurang sigap dalam pengaturan.
Kurang pengaturannya oleh panitia sehingga ini bisa menjadi kacau begini.
Tapi saya sudah bilang sama Pak Sekda dengan Ibu Kadis di situ untuk diatur pelayanannya.
Agar semua bisa dapat.
Paket sembako murah dijual dengan harga Rp77.100.
Warga bisa mendapatkan 5 kilo beras, setengah kilo gula, 1 liter minyak goreng, 10 butir telur, bawang merah, dan bawang putih.
Ratusan warga di Kabupaten Kudus, Jawa Tengah juga rela berdesakan mendapatkan sejumlah kebutuhan pokok.
Seperti beras, cabai, dan bawang yang dijual dengan harga murah dari pasaran.
Beras dari Bulog misalnya, dijual dengan harga Rp45.000 per 5 kg.
Sementara Minyakita dijual Rp14.000 per liter.
Kualitas berasnya sendiri gimana, Bu?
Demikian rangkaian acara pada hari ini sekalian.
Terus seminggu sekali.
Pasar murah kali ini merupakan hasil langsung dari para petani maupun peternak di Kudus.
Yang dijual langsung ke konsumen.
Tanpa perantara tengkulak. Tim Liputan CNN Indonesia.